Rena, kamu ke mana aja sih?
Aku di rumah papa sama mama.
Terus ini siapa?
Boleh nggak kita panggil mama kamu mama?
Dengerin mama ya.
Ikut kamu ke panti.
Mama temenin kamu.
Ibu bisa datang ke panti.
Kira-kira 1 jam lagi.
Pak Al mau bertemu.
Mama perlu ikut?
Aku aja yang mandi.
Mama di rumah aja ya.
kita langsung berangkat aja ya
Salim oma dulu ya.
Kami pergi dulu ya.
Kita pergi dulu ya.
Sini, Bu, biar saya aja.
Tapi saya merasa dia itu orang yang tulus dan penuh kasih.
Saya merasa jadi orang yang kejam sudah memisahkan mereka.
Tapi saya juga gak bisa berbuat apa apa.
Kalau sudah berurusan dengan tim pengawas.
Elsa ada di penginapan Rinjani, Pak.
Sekarang juga kamu ke sana ya, Ren.
Aku di rumah papa sama mama.
Halo Vita sini, salam kenal.
Mau ceritain ke kalian ya.
Kalian mau denger gak?
Pinter. Duduk yang manisnya, Mama ceritain.
Pada suatu hari. Jadi saya.
Panti dan ibu-ibu pengawas untuk bisa.
Dan istri saya sekali lagi untuk mengadopsi Reina.
Kalau untuk Rena.
Sekarang ini belum bisa, Pak.
Tapi Bapak bisa mengajukan lagi.
Minimal 6 bulan kemudian.
Atau saran saya,
Bagaimana kalau Bapak mengadopsi anak yang lain?
Mama saya, keluarga saya.
Semuanya cinta sama Rena.
Sebelum ibu-ibu memutuskan sesuatu.
Alangkah lebih baiknya.
Coba dipikirkan perasaan dan mental si anak.
Pernah memikirkan itu nggak, Bu?
Tapi Pak Al.
Jika dalam 6 bulan ke depan.
Ada keluarga yang ingin mengadopsi Rena.
Dan mereka memenuhi kriteria.
Ya, tapi kalau Rena nggak mau gimana, Bu?
Ibu yang telepon saya sendiri kan?
Kalau Rena nggak mau makan.
Dan Rena mau makan cuma dengan istri saya.
Dan ibu lihat barusan.
Di rumah saya.
Saudari Elsa, kami dari kepolisian.
Mereka ada di sini, Ma.
Mama ngejebak aku ya?
Mama gak mungkin ngejebak kamu.
Mama juga gak tahu kenapa tiba-tiba ada polisi di sini.
Ya terus gimana, Mas, sekarang?
Aku gak mau ditangkap ya, aku gak mau dipenjara.
Saudari Elsa, tolong keluar.
Atau kami memaksa masuk.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu keluar lewat jendela.
Kamu mau ketemu sama polisinya?
kamu ke luar lewat jendela sekarang
Sekali lagi, tolong keluar. Hati-hati ya.
Siapa yang tahu tempat ini selain Mama?
Eh.
Kurang ajar Aldebaran.